Suasana haru begitu terasa saat doa bersama dan tabur bunga.
Tragedi Kanjuruhan digelar di Stadion Wibawa Mukti, Cikarang Timur.
Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Kamis malam.
Doa bersama ini digelar ratusan supporter Jakmania, Viking, Aremania, dan Persikasi.
Dari acara doa bersama ini, diharapkan para supporter dapat bersatu menciptakan suasana yang kondusif.
Merinding, terharu juga sama respon teman-teman dari Persatuan Supporter Bonek maupun Viking.
Ataupun Persija pasti kita begitu terharu dengan respon mereka.
Begitu. Saya dari Persib bang, kebetulan teman saya ada yang dari Persija, ada yang dari Arema, ada yang dari Persib juga bang.
Bang, dengan kejadian ini berarti menyatukan.
Semuanya, Om. Harus sudah bersatu semua. Sorak-sorai itu.
Bertempat di alun-alun Pengging Banyudono, Boyolali, Jawa Tengah.
Pada Kamis malam, ratusan warga dan supporter dari berbagai klub sepak bola.
Mengikuti acara doa bersama lintas agama.
Untuk tragedi di Stadion Kanjuruhan Malang, Jawa Timur.
Acara diawali dengan aksi teatrikal dan pembacaan puisi.
Yang menggambarkan suasana mencekam saat ratusan supporter menjadi korban di dalam Stadion Kanjuruhan.
Tak sedikit peserta aksi yang menangis membayangkan betapa mengerikannya saat tragedi itu berlangsung.
Acara dilanjutkan dengan doa lintas agama yang ditujukan kepada para ratusan korban yang meninggal dunia.
Dan para korban yang masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Selain dari kelompok supporter, aksi simpatik juga dilakukan oleh DPP KNPI.
Yang melakukan aksi menyalakan lilin dan doa bersama di depan tugu Stadion Kanjuruhan Malang Kamis malam.
Selain doa bersama, mereka juga memberikan bantuan donasi untuk meringankan para korban.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan mudah-mudahan salam hangat dari Bumi Arema yang kita cintai.
Akan menggelora dari Malang untuk Indonesia dan dunia itu ya, bahwa kita harus bersama-sama ya.
Dan mudah-mudahan musibah ini musibah yang pertama dan terakhir.
Dengan doa lintas agama ini diharapkan mampu memberikan semangat dan kekuatan kepada para korban yang masih menjalani perawatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.